Tim pemenangan pasangan Capres-Cawapres nomor urut 2 Prabowo Sandi melakukan konsolidasi relawan untuk memaparkan visi misi pasangan tersebut menjelang debat perdana 17 Januari 2019.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum agar peserta pasangan Capres-Cawapres menyampaikan visi dan misinya pada debat perdana 17 Januari nanti.
Langsung ditindaklanjuti oleh tim pemenangan pasangan nomor urut 2 Prabowo Sandi dengan melakukan konsolidasi relawan di daerah.
Di Jawa Tengah, Koordinator Relawan Prabowo Sandi Sudirman Said melakukan sosialisasi visi misi pasangan Prabowo Sandi kepada kelompok relawan Prabowo Sandi atau PADI.
Bahkan sebagai bentuk dari kesiapan visi dan misi yang akan disampaikan pada debat,
Tim pemenangan Prabowo Sandi telah membuatnya dalam bentuk buku yang dibagikan kepada para relawan dengan tujuan agar disosialisasikan kepada masyarakat luas.
Bagaimana konsep pengelolaan negara dan pemerintahan yang akan dibangun pasangan Prabowo Sandi.
Tak terkecuali materi soal penegakan hukum dan HAM, pemberantasan korupsi dan terorisme,
Yang menjadi tema debat perdana.
Besarnya soal hukum, jadi ada empat topik lah. Penegakan hukum, pemberantasan korupsi, penegakan HAM, dan penanggulangan terorisme. Saya kira tidak jauh dari itu semua.
Dan yang paling saya syukuri adalah.
Tadi saya katakan kedua figur ini, Pak Prabowo dan Pak Sandi, adalah orang yang sehari-hari memang menggeluti masalah-masalah kenegaraan.
Pak Sandi tentu saja tadinya bisnismen, tapi sekarang sejak di DKI kan beliau paham betul bagaimana suasana pemerintah.
Jadi sebetulnya tidak ada hal baru yang harus diberikan pembekalan khusus karena itu menjadi perhatian mereka selama ini.
Dan karena itu tugas kita, tugas kami di tim materi dan debat.
Hanya memfasilitasi siapa pun pihak yang ingin memberikan masukan.
Kita tentu didukung sangat baik oleh teman-teman di Komisi 3.
Yang dari Partai Gerindra dan koalisi untuk memberikan brief.
Tapi juga kita memperoleh masukan dari para ahli tata negara, ahli HAM, ahli korupsi, ahli.
Ahli penanggulangan korupsi dan juga ahli hukum keseluruhan.
Dalam setiap gelaran debat, tim Prabowo Sandi meminta agar di setiap posko.
Pemenangan digelar acara nonton bareng dengan masyarakat.
Dengan diawali makan bersama secara sederhana.
Damar Sinuko, Semarang.